Sirkuit itu siapa ya?
Dan lo inget siapa yang juara?
Pede banget lo, ah.
Seenggaknya gue gak jatuh depan cewek.
Malu-maluin tau nggak? Hah?
Cantik, lagian kamu ngapain sih mau bantuin dia? Hah?
Emang kenapa? Ada masalahnya? Dia teman saya.
Kamu ngapain sih mau temenin kayak beginian ya?
Dia ini gak ada untungnya kamu temenin, gede ngomong doang kayak.
Ya kalau soal itu sih nggak usah dipikirin, yang penting gimana kitanya dulu.
Lu punya rasa atau enggak sama gua?
Kalau gue terus terang aja, gue jujur.
Ya, yang penting lo mau atau enggak jadi pacar gua.
Lu nembak orang udah kayak mau beli gorengan dadakan, tau gak?
Gak ada romantis-romantisnya gitu.
Jadi lu butuh hal yang romantis.
Kita buktikan di jalan.
Lo kira gue takut?
Halo Cutie Pie, kamu lagi sibuk gak?
Soal pertunangan aku sama Putra.
Maksudnya papa mau ngelarang aku buat deket-deket sama Boy lagi?
Papa cuma ingin cerita kalau tadi Boy datang ke kantor Papa.
Terus dia bilang apa sama papa?
Ya, dia membicarakan tentang kalian.
Tapi Papa sudah bilang sama dia kalau kamu.
Akan bertunangan dengan Putra.
Aku gak nyangka Boy bakal senekat ini.
Ah, bahasnya di rumah aja ya nanti.
Aku soalnya masih ada urusan.
Ya sudah, kita ketemu nanti ya.
Gitu dong senyum.
Kalau ngeliat lo senyum itu.
Gue ngerasa hari-hari gue itu.
Ngerasa lebih berarti dan bermakna.
Gue gak gombal, ini ungkapan isi hati.
Orang jujur emang salah.
Emang sebahagia apa sih?
Kalau lu tanya kebahagiaan gua.
Lo tau gak sih?
Mimi, apa yang bikin orang bahagia?
Ian sakit gak?
Ada yang luka nggak? Ada yang sakit?
Gak? Atau lo mau ke rumah sakit gitu?
Aduh, yang bener Ian.
Gimana gue gak ketawa?
Ya paling enggak.
Walaupun gue jatuh.
Gue bisa ngeliat kekhawatiran lo di depan mata gue sendiri.
Jangan bercanda gitu.
Lu jangan-jangan sengaja ya lo nge-prank gue.
Terus lo jatuh biar gue panik ya.
Ada yang maksud dan punya tujuan untuk ngeprank.
Kan lu liat real gue sih emang jatuh.
Ada lubang barusan.
Ya bisa lo aneh banget.
Orang jatuh bukannya nangis gitu kesakitan.
Ini malah ketawa.
Yang namanya orang jatuh itu pasti sakit.
Apalagi jatuh cinta.
Udah ah, lo canda terus.
Bisa bangunnya?
Udah, gue bisa sendiri kok.
Gue mau bantuin lo doang.
Ngaku anak motor.
Gini doang jatuh lu.
Mika, lu tunggu di sini aja, ini urusan gue.
Terakhir yang jatuh di sirkuit itu siapa ya?
Dan lo inget siapa yang juara?
Pede banget lo, ha?
Seenggaknya gue gak jatuh depan cewek.
Malu-maluin tau nggak? Hah?
Lagian kamu ngapain sih mau bantuin dia? Hah?
Ada masalahnya? Dia teman saya.
Kamu ngapain sih mau temenin kayak beginian ya?
Dia ini gak ada untungnya kamu temenin.
Kayak toa bibirnya tuh, lihat tuh. Ah.
Ini urusan gue.
Atau ujung kuku lu aja nyentuh Mika.
Lo tau siapa yang lo hadepin.
Boleh dong kenalan. Nggak apa-apa. Berani lo sama gue.
udah aneh maksudnya
Kalau kamu bersedia ngasih aku izin.
Untuk ketemu sama Deyan.
Untuk ketemu sama papamu.
Aku akan buktiin ke mereka kalau aku sungguh-sungguh.

Syukurlah dia nggak apa-apa.
Riva.
Kayaknya nggak sadar deh.
Kalau gue lagi di sampingnya.
Apa jangan-jangan dia sengaja menghindar dari gue?
Eh, dia mau ke mana ya?
Itu kan bukan arah rumah Reva.
Pokoknya gue harus ikutin lo sih.
Gue gak mau lo kenapa-napa.
Lu jauh dari sini. Ini urusan.
Gue gak suka lo diginiin. Kenapa kalian keroyokan?
Cantik. Ini urusan cowok kamu.
Gak usah dicampur. Ngapain sih belain dia?
Ya, tapi gak harus keroyokan kayak gini.
Itu semua udah gue ingetin ya.
Ujung kuku lo berani nyentuh Mika.
Jangan salahin aku kalau kamu tercelaka.
Gue udah bilang dari awal ya.
Ujung kuku lo aja gak gue izinin untuk nyentuh Mika.
Gue gak mungkin tuh ngeladenin mereka sendirian. Terus?
Mereka terlalu rame.
Gue punya jurus terakhir.